Selanjutnya, saudara, sebuah mobil ambulans di stop paksa oleh polisi lantaran menerobos jalur one way di persimpangan exit tol Bocimi Senin lalu.
Meski begitu, sang sopir hanya diberi teguran dan tidak diproses hukum.
Dua mobil ambulans ini terpaksa dihentikan polisi.
Iya, peristiwa yang terjadi di persimpangan exit tol Bocimi ini pun langsung menarik perhatian pengguna jalan lainnya.
Senin siang itu, polisi yang tengah menerapkan one way di jalur arteri Sukabumi Bogor terpaksa menghentikan dua ambulans yang melaju dari arah Bogor menuju Sukabumi.
Saat diperiksa, ambulans pertama diperbolehkan pergi lantaran tengah membawa pasien kritis.
Namun ambulans kedua disetop karena tak ada pasien dalam kondisi kritis.
Janjian sama anaknya di Jalan Bhayangkara.
Sakitnya sakit mah, saya mau pulangin, Pak.
Karena takut parah gitu aja sih.
Saya sendiri salah ya, saya juga kan ikut ini, gitu. Saya mohon maaf gitu ya, karena saya ngikutin ambulan yang depan.
Karena kebetulan juga ini kan bawa pasien yang nggak begitu parah ya istilahnya.
Memang kita juga minta pengen cepat aja gitu.
Membelah jalur sedang one way dan memang ambulannya memang ada dua tadi.
Satu, kita periksa memang betul, memang pembawa yang sedang kritis.
Dan satu lagi memang mencurigakan, nempel terus.
Dan setelah kita berhentikan.
Kita periksa ternyata hanya ikut-ikutan.
Polisi telah memberikan teguran keras kepada sopir ambulans agar tak mengulangi perbuatannya.
Meski begitu, mobil ambulans dipersilakan untuk melanjutkan perjalanannya.
Insan Maulana Firdaus, Kompas TV, Sukabumi, Jawa Barat.